Mulai malam ini.
Dan malam-malam selanjutnya.
Sisi tempat tidur papa akan selalu kosong.
Naik ke atas yuk. Naik ke atas yuk.
Kalau gitu aku boleh nggak?
Biar Om Baik gak sedih.
Boleh kan aku ketemu Om Baik?
Aku boleh kan ketemu Om Baik?
Ngebantu keluarga mereka.
Karena menurut saya ini bukan masalah pekerjaan.
Tapi ini masalah kemanusiaan.
Jadi saya ikhlas menjalaninya.
Dan hati saya juga sangat tersentuh dengan kejadian ini, Pak.
Sangat mengetahui.
Kecelakaan dan menyebabkan korban jiwa seperti ini.
Saya pun begitu.
Sama seperti kamu.
Tidak tega melihat keadaan seperti yang dialami oleh Pak Nino.
Akan miris lagi.
Kalau saya ucapkan terima kasih.
Karena kamu sudah.
tentunya tidak pak
tentunya tidak pak
tentunya tidak pak
Tentunya tidak, Pak.
tentunya tidak pak
Saya rasa ini juga merupakan tanggung jawab saya karena.
Pak Nino juga kebetulan adalah klien kita, Pak.
Jadi sudah sewajarnya saya membantu mereka.
Siapa pun yang tahu dan melihat keadaan yang dialami oleh Pak Nino.
Pasti juga akan ikut sedih.
Ya, betul, Pak.
Jaga kesehatan.

Supaya bibir kamu gak pucat lagi.
Saya.
Dan yang lain.
dan yang lain
Ma.
Boleh kan, Ma?
Lagi pada ngapain di sini?
Boleh atau enggak.
Tadi mama kasih tahu aku tentang Opacan sama Dede Keisha.
Pasti Om Baik lagi sedih, Oma.
Aku mau ketemu Om Baik, Oma.
Om baik pasti sekarang ini lagi sedih.
Kalau misalnya Rena mau ketemu Om Baik sekarang masih belum bisa.
Kan lagi pula Om Baik juga masih sedih dan juga capek.
Abis ngurusin Opacan dan adik Keisha.
Teleponnya lewat handphone om aja ya.
Boleh nggak Oma minta tolong ambilin handphone Oma di kamar Oma?
Handphonenya ada di atas laci.
Nanti bawa ke sini ya, sayang.
Nanti kalau misalkan Nino.
Kamu gak perlu khawatir.
Reina itu anak yang sangat pintar dan cerdas.
Dia cuma mau menghibur om baiknya.
Dia cuma mau menghibur Nino.
nggak lebih baiknya
Gak lebih dari itu.
Kan lagi pula kamu tadi sudah cerita ke Reina.
Soal kondisi yang sedang dialami oleh Nino.
It's okay, gak perlu khawatir ya.
Gak usah khawatir.

Dengan mama kamu lagi.
Kita nggak bisa memperkirakan dan menolak takdir Allah pada kita, Ma.
Yang harus kita lakukan.
Melihat Elsa terluka seperti itu tadi.
Kalau aku ada di posisi Elsa.
Pasti akan ada pengajian di sana.
Kita ke sana untuk mendoakan dan saling menguatkan ya.
Mulai malam ini.
Dan malam-malam selanjutnya.
Sisi tempat tidur Papa akan selalu kosong.
Mama akan selalu rindu sama Papa.
Mama akan selalu kesepian.
Gak ada papa di sisi.
tidak ada siapa nilai
aku
Mama kenapa, Ma?
Kok pucat gini?
Tadi tuh mama kelayangan di kamar mandi.
Terus kayak pusing gitu.
Mungkin telat makan kali, Pak. Oh iya ya.
Sampai mama tua.
Perasaan papa, perhatian papa.
Dan cinta Papa tuh gak akan pernah.
Masih tetap sama. Ya.
Mama harus menjaga kesehatan mama.
Jadi mama harus memperhatikan.
Kondisi mama sendiri ya.
Insya Allah, Papa akan menemani.